Kamis pagi ini penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan dijadwalkan kembali ke tanah air.
Setelah lebih dari 10 bulan menjalani pengobatan mata di Singapura.
Malam sebelum Novel bertolak ke Jakarta, CNN Indonesia berkesempatan menemui Novel di Singapura.
Ia pun mengungkapkan rencananya ke depan sekembalinya dari Singapura, termasuk juga keinginannya untuk kembali berkiprah di Komisi Anti Rasuah.
Berikut ini wawancara senior assignment editor CNN Indonesia Dimas Adityo dan fotojurnalis Fikri Adin dengan Novel Baswedan.
Saat ini saya sudah bersama penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan yang 10 bulan lebih menjalani pengobatan di Singapura.
Dan rencananya Kamis pagi Novel akan kembali ke tanah air.
Rencana kembali ke tanah air sudah bagaimana?
Kondisi mata.
Yang hasil pemeriksaan dokter terakhir.
Saya masih perawatan, belum sembuh.
Yang jelas saya kembali karena memang masih menunggu waktu operasi.
Dan saya mohon doanya semoga bisa segera dioperasi tuntas.
Yang dengan begitu saya bisa beraktivitas seperti sedia kala, insya Allah.
Saya kira sementara itu saya ingin fokus untuk pengobatan.
Karena pengobatan saya untuk tahap kedua ini sangat sensitif.
Tentunya saya menjaga hal itu.
Saya bukan membatasi dengan media, dengan rekan-rekan media atau dengan siapa pun.
Cuman memang saya mesti harus mengambil prioritas untuk saya betul-betul menuntaskan proses pengobatan ini dengan optimal.
Yang saya harapkan dengan begitu insya Allah akan hasilnya pun akan optimal dan baik.
Jadi masih akan ada rawat jalan nanti, Mas?
Dari setelah pulang ke tanah air.
Nanti masih akan kembali ke.
Singapura untuk pengobatan lanjutan.
Tentunya saya masih rawat jalan.
Dan saya berharap semoga sesegera mungkin bisa dioperasi tahap 2 yang tuntas.
Karena operasi ini operasi yang saling berkelanjutan.
Dan sampai sekarang memang mata kiri saya belum lihat.
Belum bisa lihat sama sekali.
Mata kanan saya melihat tapi agak sedikit berkabut.
Saya kira ini suatu keadaan yang baik.
Yang semoga ke depan juga menjadi lebih baik lagi.
Mas, sejumlah kalangan.
Ini mengharapkan Mas Novel untuk kembali berkiprah di KPK.
Intinya saya juga kejadian ini tentunya menjadikan saya menjadi lebih semangat.
Tentunya pada kesempatan yang lain saya juga akan melakukan sesuatu yang lebih optimal.
Sepanjang memang Allah mentakdirkan itu masih ya bisa saya lakukan.
Apa sudah ada pembicaraan dengan
pembicaraan dengan pimpinan kpk
Mungkin Mas Novel akan ditempatkan di mana atau langsung menangani perkara atau ke depannya setelah penyembuhan ini?
Begini, saya fokusnya ke penyembuhan dulu.
Lain-lain saya belum bicarakan.
Saya kira itu dulu.
Saya terima kasih banyak atas perhatiannya.
Sekaligus mohon doanya dari semua masyarakat, rekan-rekan media juga.
Agar saya bisa menyelesaikan proses penyembuhan ini dengan optimal.
Dan bisa sembuh dengan sebaik mungkin.
Ya, terima kasih ya.
terima kasih mas novel
Ya, demikian wawancara singkat saya dengan penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Yang pada Kamis pagi merencanakan kembali ke tanah air.
Memang Novel masih akan melakukan rawat jalan terkait dengan pengobatan matanya.
Yang terluka karena disiram air keras oleh orang yang tidak dikenal.
Hingga saat ini kasus Novel Baswedan masih belum terungkap.
Kepulangan Novel diharapkan bisa segera mengungkap kasus kekerasan yang dialami penyidik senior KPK tersebut.
Dimas Adityo dari Singapura.
Ya, Novel Baswedan akhirnya akan pulang ke tanah air.
Penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi ini dijadwalkan tiba di Indonesia pada Kamis hari ini.
Ya, untuk mengetahui informasi kepulangan Novel ini sudah ada rekan-rekan kami Dimas Adityo, senior
Koordinator Liputan CNN Indonesia di Singapura dan juga Raff Raff Kaffi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Kita ke Dimas terlebih dahulu di Singapura.
Dimas, selamat pagi. Anda sempat berbincang dengan Novel Baswedan.
Kapan ini tepatnya Novel akan berangkat dari Singapura menuju Jakarta dan bagaimana kesiapan Novel dan juga persiapan di sana?
Ya, selamat pagi Lady dan Aldi.
Persiapan Novel untuk kembali ke tanah air sampai saat ini masih sesuai dengan rencana.
Yaitu Novel Baswedan akan terbang bertolak ke Jakarta pada pukul 10 waktu Singapura.
Dan dijadwalkan akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta sekitar 10 lewat 50 waktu Indonesia Barat.
Novel sendiri kemarin masih sempat menjalani pengecekan akhir sebelum kembali ke Jakarta di klinik tempat dia berobat.
Dalam pengecekan tersebut yang berlangsung dari pagi hingga sore hari, Novel dinyatakan baik, dalam kondisi baik.
Dan ia bisa kembali ke Jakarta oleh dokter yang merawatnya di Singapura.
Novel juga sudah didampingi oleh dua orang penyidik.

satu orang.
Dokter KPK yakni Dr. Johannes yang menyusul ke Singapura.
Dan tadi subuh tadi Novel sempat menjalankan ibadah salat subuh di Masjid Al-Falah di Singapura.
Kami juga sempat berbincang kembali.
Novel menyatakan dalam kondisi yang sehat dan siap untuk kembali ke tanah air.
Sampai saat ini begitu yang bisa saya laporkan, Aldi dan Lady.
Ya, siapa saja tadi selain dokter dari KPK dan juga dari Komisi Pemberantasan Korupsi yang akan mendampingi, apakah dari pihak keluarga juga akan kembali ke tanah air begitu, Dimas?
Ya, Lady.
Selain dua orang penyidik KPK.
Dan seorang dokter KPK.
Istri dari Novel Baswedan.

pilih dari novel baswedan
Kami biasa menyebutnya Mbak Emil, juga sudah menjemput Novel sejak beberapa hari lalu di sini, juga didampingi putra bungsu Novel.
Mereka dalam keluarga Novel sendiri ada 3 orang dan juga 2 orang penyidik KPK dan dokter KPK.
Hanya itu saja rombongan Novel Baswedan dari Singapura, dan kami mendapatkan informasi memang.

Novel akan kembali ke Jakarta.
Akan ada penyambutan di Jakarta dari Bandara Soekarno-Hatta hingga Novel akan dibawa ke kantor KPK nanti.
Memang sesuai jadwal, Novel setelah sampai mendarat di Bandara Soekarno-Hatta, Novel akan langsung dijemput dan dibawa ke kantor KPK.
Kami menerima informasi bahwa pihak KPK sendiri sudah menyiapkan semacam panitia penyambutan begitu ya.
Lady dan Aldi, di kantor Komisi Pemberantasan Korupsi. Begitu, Lady dan Aldi.
Baik, Dimas Adityo, kita selanjutnya akan beralih ke Raff Raff Kahfi yang saat ini berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Raff Raff, selamat pagi.
Bagaimana Raff Raff persiapan untuk menyambut kedatangan Novel di Bandara Soekarno-Hatta saat ini?
Siapa saja yang berjaga-jaga di sana dan bagaimana mekanisme pengamanan?
Apakah ada juga orang-orang dari KPK yang ikut menjemput Novel di Bandara Soekarno-Hatta?

Ya, Aldi, betul sekali bahwa sesuai informasi dari tim kita yang ada di Singapura, Dimas.
Bahwa rencananya memang betul akan ada kedatangan penyidik KPK Novel Baswedan ke Indonesia pada pukul 10.50 atau pukul 11 pagi ini.
Dan di Bandara Soekarno-Hatta ini tidak ada penyambutan.
Khusus begitu yang diberikan oleh pihak KPK.
Namun dari pihak KPK sudah ada beberapa orang yang datang dan kami masih tetap akan terus memantau dari pagi hari ini.
Dengan rekan-rekan media di Bandara Soekarno-Hatta untuk menyambut kedatangan dari Novel Baswedan ini.
Setelah menjalani rangkaian pemeriksaan kesehatan selama sekitar 10 bulan di Singapura.
Dan.
Tentu saja kedatangan Novel Baswedan ini dianggap penting, Aldi dan juga Lady.
Demi penyelidikan kasus-kasus besar yang akan dihadapi oleh KPK.
Seperti misalnya pengungkapan tentang kasus korupsi IKTP dan juga simulator SIM di kepolisian dengan terpidana.
Adalah Inspektur Jenderal Joko Susilo.
Sementara itu dari pihak
Istana sendiri, Presiden Joko Widodo menegaskan bahwa
Meminta pihak Kapolri untuk segera menuntaskan siapakah pelaku penyiraman terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan ini.
Agar pengungkapan kasus-kasus korupsi ini bisa tetap terungkap ke publik dan bisa diselesaikan permasalahannya.
Baik, terima kasih Raff Raff untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan sebelumnya juga ada Dimas Adityo melaporkan dari Singapura.
Selamat bertugas kembali teman-teman.